Bicara soal penutupan ataupun beberapa jalur penerbangan akhirnya berubah karena erupsi Gunung Agung.
Kementerian Perhubungan membuka posko pemantauan dan koordinasi Gunung Agung di kantor Kementerian Perhubungan Jakarta.
Sekjen Kemenhub Sugiharjo mengatakan bahwa penutupan bandara tergantung dengan arah angin.
Jika arah angin dari tenggara, maka Bandara Lomboklah yang akan ditutup.
Namun jika arah angin dari barat daya, maka Bandara Ngurah Rai yang akan ditutup.
Kemenhub juga sudah menyiapkan sekitar 100 bus di bandara untuk para penumpang yang akan keluar dari Bali menuju Banyuwangi dan Surabaya.
Selain itu disediakan 6 rangkaian kereta ke keempat kota, yakni Banyuwangi, Jogja, Jember, dan Malang dengan kapasitas 600 penumpang.
Diperintahkan Pak Menteri yang saat ini sedang mewakili pemerintah dalam Kementerian Perhubungan di London.
Tapi beliau selalu mengupdate untuk kita buka command center.
Dan diperintahkan baik posko yang di Bali maupun di Lombok untuk beroperasi 24 jam.
Melihat aktivitas Gunung Agung saat ini, penutupan Bandara I Gusti Ngurah Rai pun diperpanjang hingga Selasa sore.
Namun bagaimana dampak bagi penerbangan di Bandara Soekarno-Hatta?
Sudah ada Miladia Rahma dari Bandara Soekarno-Hatta, Tangerang, Banten.
Baik Mila, selamat pagi Mila.
Bisa Anda gambarkan kepada kami mengenai penerbangan dari Jakarta ke Bali?
Apakah masih ada pembatalan ataupun pengalihan?
berapa banyak jadwal yang akhirnya
Akhirnya dialihkan, Mila?
Selamat pagi Daniar dan Hanum.
Betul sekali setelah kita mengetahui bahwa aktivitas Gunung Agung di Bali ini naik menjadi awas.
Begitu, ini tentunya berdampak sekali pada penerbangan baik menuju maupun dari Bali.
Ini juga terlihat sekali teman-teman saat pagi tadi kami memantau di Bandara Internasional Soekarno-Hatta, Tangerang, Banten.
Data yang kami dapatkan tadi pagi dari Humas Bandara Internasional Soekarno-Hatta ini menyebutkan
Dengan tadi pagi, ini dari kemarin ya, data dari hari Senin tanggal 27 sampai dengan tanggal 28 pagi hari tadi.
Ada sebanyak 94 flight yang dibatalkan.
Ini tentu saja dari berbagai macam maskapai.
Kemudian untuk 94 flight yang dibatalkan ini.
Merupakan penerbangan yang berangkat dari Bandara Soekarno-Hatta.
Kemudian ada sebesar atau ada sebanyak 99 penerbangan yang juga dibatalkan.
Yang dijadwalkan akan tiba di Jakarta.
Jadi total saya ulang lagi teman-teman, dari hari kemarin sampai dengan pagi tadi.
Sampai tanggal 28 pagi tadi ada sebanyak 94 flight atau 94 penerbangan yang berangkat dari Jakarta.
Atau dari Soekarno-Hatta yang kemudian dibatalkan dan ada sebesar 99 flight atau 99 penerbangan yang cancel tiba di Jakarta begitu.
Nah, kami tadi juga sempat berbincang dengan salah satu staf dari Lion Group.
Saya saat ini melaporkan dari Terminal 1B. Ini merupakan terminal keberangkatan untuk maskapai penerbangan Lion Group.
Kita tahu bahwa Lion Group merupakan salah satu maskapai yang cukup besar.
Dengan jumlah penerbangan menuju Bali dan juga Lombok yang juga cukup banyak.
Tadi kami sempat berbincang bahwa proses refund atau rescheduling yang diberikan kepada para calon penumpang juga terus dibuka.
Meskipun sebenarnya kalau kami memantau dari luar di sini tidak terlalu terlihat, teman-teman.
Karena memang proses refund dan juga rescheduling ini terjadi di dalam, loket di dalam.
Jadi kami belum bisa terlalu intens untuk memantau.
Tapi yang bisa kami dapatkan informasinya bahwa memang proses refund atau rescheduling dari para calon penumpang ini tidak terlalu banyak pada hari ini.
Memang paling banyak memang kemarin begitu para calon penumpang datang ke sini untuk melakukan rescheduling maupun refund tiket.
Ada beberapa poin yang penting saya untuk beritahukan, ini juga terkait mungkin Anda para pemirsa yang kemudian ingin berusaha mengurus refund atau rescheduling.
Ada tadi yang beberapa.
Masa atau rentang waktu pengembalian ini bervariasi dari mulai 14 hari sampai dengan 30 hari.
Hari ini biasanya diberlakukan bagi para calon penumpang yang memesan tiket penerbangan ke Bali maupun ke Lombok yang dibatalkan melalui langsung ke website.
Atau langsung online melalui
Kemudian untuk refund sebesar atau selama 30 hari ini biasanya bisa dilakukan saat calon penumpang ini kemudian memesan tiket melalui agen begitu.
Nah, selain kemudian Lion Group, saya juga ingin memberitahukan bahwa untuk Lion Group saja, teman-teman, hari ini ada sebesar atau sebanyak 99 penerbangan yang dibatalkan.
Yang berangkat dari Jakarta atau berangkat dari Bandara.

Penerbangan ini rinciannya adalah ada 54 nomor penerbangan yang dibatalkan dari maskapai Lion, kemudian Wings ada 25 nomor penerbangan yang dibatalkan.
nomor penerbangan untuk Batik Malindo dan 2 penerbangan untuk Thai Airlines ya.
Kami juga mendapatkan informasi bahwa untuk penerbangan menuju ke Lombok ini sudah open kembali atau on schedule karena memang sejak pukul 6 pagi tadi.
Bandara Lombok juga sudah mulai dibuka.

Untuk penerbangan menuju Jakarta atau menuju Soekarno-Hatta maupun sebaliknya.
Tentu saja kita ingin tahu sebenarnya kalau maskapai Lion Air sudah memiliki opsi-opsi kepada para calon penumpang, bagaimana dengan maskapai lain?
Kami tadi sempat menghimpun beberapa informasi yang didapatkan teman-teman.
Ini Corporate Secretary Garuda Indonesia, Hengki Henriandono, yang menyatakan bahwa sampai dengan hari ini ada sebesar 88 flight menuju Bali yang kemudian dibatalkan.
Sejumlah opsi diberikan kepada para calon penumpang untuk kemudian bisa dilakukan bagi para calon penumpang.
Yang pertama adalah opsi reschedule sama seperti Lion juga.
Kemudian yang kedua adalah opsi memperpanjang masa berlaku tiket sampai 6 bulan sampai kemudian waktu ditetapkannya force majeure.
Bahkan mereka juga membuka untuk reroute dan melakukan full refund bagi para calon penumpang.
Jadi total untuk Garuda Indonesia sendiri sampai dengan hari ini dari mulai hari Minggu kemarin.
Sudah ada sekitar, catatan saya sekitar 223 penerbangan dari Bali maupun Lombok yang kemudian di-cancel atau dibatalkan.
Untuk sementara seperti itu teman-teman, kembali ke studio.
Terima kasih Miladia Rahma untuk pantauan Anda langsung dari Bandara Internasional Soekarno-Hatta.
Tentu ada banyak hal yang harus diperhatikan juga, utamanya untuk Anda yang mungkin memang ingin berangkat ke Bali ya.